Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK menyebut Putri Candrawathi mengalami gejala gangguan mental.
Ini didapat setelah tim psikolog dan psikiater LPSK melakukan observasi kondisi kejiwaan.
Saat proses asesmen sebagai tindak lanjut permohonan perlindungan yang diajukan Putri Candrawathi.
Putri Candrawati yang merupakan salah satu saksi kunci dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Disebut mengalami gejala gangguan mental yang cukup serius.
Wakil Ketua LPSK Edwin Partogi Selasa pagi menyebut ini didapat dari kesimpulan tim psikolog.
Dan psikiater LPSK yang sempat bertemu Putri pekan lalu.
Menurut Edwin, Putri menutup diri berkomunikasi baik dengan tim LPSK, Komnas HAM maupun Komnas Perempuan.
Meski demikian, Putri disebut bisa memberikan keterangan kepada penyidik Bareskrim.
Dengan durasi pemeriksaan yang cukup panjang.
Jadi dia memang bisa disimpulkan ada depresinya, ada traumanya.
Sekalipun penyebabnya tidak kami ketahui. Gitu.
Jadi karena itu kemudian menurut psikiater kami.
Karena ini sudah rentangnya 1 bulan lebih dari peristiwa.
Ini situasinya rawan ya, kalau Ibu PC tidak mendapatkan penanganan dokter atau psikiatri.
Informasi yang kami peroleh juga bahwa Ibu PC bisa memberikan keterangan di hadapan penyidik.
Walaupun dengan suara yang pelan.
Tapi ada komunikasi dua arah.
Jadi kami juga sudah diperlihatkan bagaimana proses itu, proses BAP itu.
Dan ya menurut kami terlepas dari komunikasi yang ada antara Bu PC dan penyidik.
Menurut psikiatri kami, bahwa Ibu Pc ini butuh pengobatan.